Pelecehan seksual yang
Pada saat tiba.
Menghampiri saya di.
Ruang kerja menyampaikan.
Saya sudah tiba. Saya sampaikan.
Saya makan dulu, nanti kita bicara.
Di lantai 3. Kemudian saya naik.
Ke lantai 3, istri saya makan.
Selesai makan istri saya naik ke.
Ruang lantai 3.
Kejadian di Magelang yang.
Bukan pelecehan, tapi.
Lebih fatal dari itu, Yang Mulia.
Pelecehan, tapi menurut saudara.
Lebih fatal dari itu. Kemudian?
Nah, kemudian waktu itu saya.
Kemudian saya tidak.
Ini akan terjadi sefatal itu.
Kalau itu saya diceritakan.
Semalam pasti saya akan jemput.
Akhirnya kemudian saya harus.
Meminta pertanggungjawaban.
Menjaga keluarga saya di sana.
Saya panggillah waktu itu.
Ricky Rizal untuk naik ke.
Dalam jejak karir.
Beberapa kali menduduki.
Jabatan di Reskrim.
Di Polda Metro Jaya.
Di Polda Metro Jaya.
Pengalaman saudara sebagai
Anggota Reserse Kriminal Umum.
Betul, Yang Mulia.
Saat saudara mendapatkan
Dari istri saudara.
Sampaikan bahwa ada pelecehan seksual.
Bahkan lebih daripada yang
Pelecehan seksual itu sendiri.
Apakah saudara tidak bertanya?
Atau paling tidak.
Ayo kita visum terlebih dahulu.
Atau kita paling enggak
Saudara selaku suami,
Barangkali nanti ada.
Atau yang lain-lain.
Kenapa saudara tidak lakukan itu dulu?
Itulah yang saya.
Sesali, Yang Mulia.
Saya tidak berpikir logis.
Pada saat itu.
Pukulan berat yang
Diderita oleh istri saya, yang mulia.
Menjadi panjang seperti ini, Yang Mulia.
Kemudian saudara beranggapan mengenai harga diri.
Begitu ya kalau tidak salah, Sirina Pace.
Sepertinya seperti itu.
Kapan mulai timbul niat untuk menghabisi korban?
Saat itu saya belum berniat untuk menghabisi korban.
Dan tidak ada dalam pemikiran saya untuk itu.
Saya cuma mendengar cerita istri saya ini, saya terpukul sekali yang mulia.
Saya tidak tahu harus berbuat apa waktu itu.
Karena selama ini lancar-lancar semua perjalanan hidup dan karir saya bersama keluarga, Yang Mulia.
Jadi pada saat bercerita begitu.
Pukulan berat buat saya sehingga saya tidak bisa untuk.
Berpikir karena ini kok bisa seperti ini yang mulia.
Tadi saudara terangkan bahwa setelah istri saudara
Bercerita dan saudara terpukul, saudara emosi.
Tidak lama kemudian saudara memanggil terdakwa Ricky Rizal.
Betul, Yang Mulia.
Berapa lama saudara putuskan itu?
Sampai akhirnya memanggil Ricky Rizal.
Waktu tetapnya saya tidak.
Tidak tahu. Tidak ingat, Yang Mulia. Tidak ingat.
Saat saudara memanggil Ricky Rizal, apa yang saudara sampaikan kepada Ricky Rizal?
Sebagaimana keterangan saya kemarin.
Yang pertama saya tanyakan adalah
Bagaimana pertanggungjawaban dia?
Yang harus mengawal.
Keluarga saya di sana, Yang Mulia.
Yang pertama saya tanyakan adalah
Kejadian apa di Magelang?
Saya tidak tahu.
Terus saya sampaikan, kamu tidak tahu kalau ibu.
Siap, saya tidak tahu, Komandan.
Emosi dan marah.
Karena harusnya mereka yang
Bisa menjaga keluarga saya.
Saya sudah memperhatikan mereka.
Saya sudah mencoba menganggap.
Akhirnya kemudian saya
Minta dia untuk.
Membackup saya pada saat saya akan.
Terkait dengan peristiwa itu.
Saya sampaikan juga bahwa.
Kalau nanti dia melawan, kamu siap nembak nggak?
Tidak siap untuk.
Membackup saya, yang mulia.
Saya waktu itu kecewa.
Bisa membackup saya untuk.
Melakukan konfirmasi ke.
Yosua yang mulia.
Siap, kemudian saya.
Minta untuk memanggil Richard, yang mulia.
Karena Richard adalah salah satu.
Juga berangkat ke Magelang.
Saya pertanyakan kembali.
Bahwa sesuai fakta persidangan yang ada selama ini.
Yang disampaikan mengenai tadi saudara mengatakan pelecehan seksual.
Ataupun lebih dari yang pelecehan seksual itu.
Dari para saksi maupun para terdakwa.
Mulai dari Ricky Rizal hingga Kuat Ma'ruf, termasuk Eliezer.
Mereka tidak ada yang mengetahui peristiwa itu.
Kemudian yang di persidangan mengenai peristiwa adanya pelecehan seksual.
Atau yang saudara katakan tadi adalah lebih daripada pelecehan seksual itu.
Hanya diterangkan oleh istri saudara sendiri.
Sehingga sampai hari ini kami bingung.
Dan di beberapa keterangan saksi mengatakan.
Saudara mengatakan bahwa itu hanyalah ilusi peristiwa di Magelang itu.
Bisa saudara terangkan?
Terkait dengan penjelasan istri saya.
Di lantai 3 itu.
Itu saya yakini kebenarannya yang mulia.
Karena istri saya tidak mungkin berbohong terkait dengan peristiwa yang seperti itu.
Apa gunanya buat dia?
Nah, terkait dengan keterangan ilusi itu yang dijelaskan oleh saksi Sugeng Putut.
Itu saya sampaikan, itu tidak usah dijelaskan.
Karena untuk memuluskan cerita saya yang tidak benar, yang mulia.
Itu ya alasan saudara. Demikian.
Jadi keterangan saksi dari Sugeng Putut yang mengatakan
Ketika saudara mengatakan itu ilusi hanya untuk membenarkan skenario saudara.
Demikian, Yang Mulia.
Karena skenario saya mulai dari Duren 3 yang mulia.
Mulai dari Duren 3. Oke.
Selanjutnya saudara Ricky Rizal turun ke bawah dan memanggil saudara Richard Eliezer.
Bisa saudara terangkan apa yang saudara sampaikan kepada terdakwa Richard Eliezer?
Setelah Richard Eliezer naik, saya menyampaikan hal yang sama kepada Richard.
Sebagai ajudan, apakah kamu mengetahui kejadian di Magelang?
Dia juga tidak menjawab, tidak mengetahui, Yang Mulia.
Saya waktu itu masih emosi dan
Kenapa sampai mereka ini tidak bisa menjaga
Karena saya tugasnya sudah sering mendampingi pimpinan, tapi justru ini terjadi kepada istri saya.
Akhirnya saya sampaikan hal yang sama kepada Richard.
Richard, kamu siap backup saya enggak pada saat saya konfirmasi ke Yosua?
Apabila dia melawan, kamu siap nembak enggak?
Kemudian Richard menjawab.
Saya siap, Bapak.
Selanjutnya saya perintahkan untuk ya kamu turun aja.
Saudara, dari keterangannya terdakwa Richard di persidangan kemarin menyampaikan kepada majelis hakim bahwa saudara
Sempat menanyakan di mana keberadaan senjata dari korban.
Saudara memerintahkan kepada terdakwa Richard untuk mengambilnya.
Waktu itu saya tidak terpikir terkait dengan senjata korban.
Jadi keterangan Richard waktu menjadi saksi saya pun sudah saya bantah yang mulia.
Artinya menurut saudara itu tidak benar?
Demikian yang mulia.
Tidak benar, oke.
Saudara mengatakan
Terdakwa Richard juga mengatakan bahwa saudara memberikan amunisi kepada terdakwa Richard dalam rangka membantu saudara atau membackup saudara untuk menembak Joshua.
Keterangan terdakwa Richard pun pada saat kesaksian saya sudah saya bantah yang mulia.
Karena saya tidak mungkinlah mengurusi masalah amunisi yang mulia.
Saudara, pada keterangannya terdakwa Richard di persidangan juga menerangkan pada saat saudara menemui Richard.
Terdakwa istri saudara, terdakwa Putri Candrawathi ikut mendampingi saudara.
Keterangan di kesaksian Richard waktu itu pun sudah saya bantah, Yang Mulia.
pada saat ricky datang pun saya sudah saya bantah yang mulia
Datang pun istri saya sudah saya perintahkan masuk ke kamar karena masih kondisi menangis waktu itu, Yang Mulia.
Selanjutnya keterangan terdakwa Richard pula juga menyatakan mengenai
Saudara menerangkan bahwa ini akan buat skenario di Duren 3, ini akan dilaksanakan di Duren 3 dan akan dilaksanakan tembak-menembak.
Skenarionya seperti itu.
Bisa saudara jelaskan?
Penjelasan tentang cerita yang tidak benar atau skenario itu saya jelaskan ke Richard setelah penembakan di Duren 3, Yang Mulia.
Bukan di lantai 3 Saguling.
Jadi, saudara merasa bahwa itu tidak benar keterangannya terdakwa?
Kami sudah membantah pada saat kesaksian yang bersangkutan, yang mulia.